Sedangkan total kasus ginjal akut sebanyak 255 kasus yang tersebar di 26 provinsi per 24 Oktober 2022.
Angka ini meningkat dari total 245 kasus yang telah dilaporkan Kemenkes pada 23 Oktober 2022 silam.
Kami akan tampilkan berikut sebaran kasus gagal ginjal akut di Indonesia yang telah kami himpun dari tim Litbang CNN Indonesia.
Langsung saja kita simak di mana sajakah sebaran paling banyak dari kasus gagal ginjal akut pada anak di tanah air.
Tapi sebelum ke sana kita akan terlebih dahulu apa saja yang tengah dilakukan oleh Kemenkes termasuk dari IDAI, kerjasama apa yang telah mereka lakukan.
Ternyata kemarin mereka sudah menyatakan bahwa untuk penelitian Kemenkes ini.
Dan juga IDAI per 22 Oktober 2022 menyatakan bahwa tidak adanya kasus gagal ginjal pasca instruksi yang telah mereka berikan.
Yaitu Kemenkes, bahwa tidak konsumsi sementara obat sirup di tengah masyarakat.
Ini dikatakan oleh jubir Kemenkes RI, yaitu Muhammad Syahril.
Kemudian dari pernyataan yang disampaikan oleh Muhammad Syahril selaku juru bicara Kemenkes bahwa telah memastikan penyebab gangguan ginjal akut ini.
Menyerang anak-anak bukan berasal dari ruang lingkup COVID-19, baik itu infeksi virus maupun efek dari vaksin COVID-19.
Kemudian juga dikatakan oleh Syahril, gagal ginjal akut diduga akibat adanya cemaran senyawa kimia pada obat tertentu yang saat ini sebagian sudah teridentifikasi.
Kemudian Syahril juga menyatakan bahwa konklusi ini muncul setelah Kemenkes melanjutkan serangkaian penyelidikan epidemiologis.
Kemudian surveillance, termasuk penelitian maupun pemeriksaan terhadap pasien.
Jubir Kemenkes ini juga menyatakan bahwa pihaknya sudah mendatangkan obat antidotum atau obat penawar racun.
Agar dari gejala gangguan ginjal akut tidak kembali masif yang terjadi di 26 provinsi.
Dan penemuan terbaru di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo Jakarta atau RSCM setelah ada instruksi bahwa ditariknya obat-obat cair.
Berapa obat cair di tengah masyarakat ini membuat pasien di RSCM Jakarta tidak bertambah per 22 Oktober.
Instruksi itu setelah diberikannya kepada masyarakat bahwa untuk tidak mengonsumsi sementara obat sirup.
Dari beberapa rumah sakit yang ada di Indonesia.
Indonesia. RSCM merupakan satu dari 14 rumah sakit rujukan yang telah disediakan oleh Kemenkes untuk gangguan ginjal akut.
Dan juga Kemenkes menyatakan bahwa pihaknya sudah mendatangkan obat antidotum dari beberapa negara termasuk dari Singapura.
Kita lihat sudah ada ternyata 26 vial Fomepizol dari Singapura, termasuk juga datang dari Australia.
Sebanyak 16 file.
Sedangkan untuk negara
Amerika Serikat dan juga Jepang ini juga akan didatangkan obat vial dari dua negara ini.
Kemudian kita lihat di mana saja pemetaan dari sebaran dari kasus gagal ginjal akut ini.
Ternyata dari konferensi pers yang digelar pertanggal kemarin di hari Selasa ya.
Tepatnya pada tanggal 25 Oktober.
Bahwa jubir Kemenkes menyatakan bahwa sudah.
Ada 255 kasus yang terjadi di Indonesia.
Namun Syahril mengatakan selaku dari jubir ini Kemenkes.
Bahwa tidak ada penambahan kasus baru.
Karena kasus terbaru pada tanggal kemarin adalah kasus lama yang telat atau terlambat dilaporkan ke Kemenkes.
Sebanyak 10 kasus.
Di antaranya ada yang meninggal dunia.
Sebanyak dua pasien.
Dan ini mengalami peningkatan sebenarnya pemirsa bahwa dari angka 255 ini.
Pada tanggal 23 Oktober ini terjadi peningkatan kasus 200.
Dan per 25 Oktober terjadi peningkatan kasus sehingga sudah ada 255 kasus di 26 provinsi.
Saya akan berikan gambaran di mana sajakah di Indonesia ini.
ada delapan provinsi
ada delapan provinsi
dan ada delapan provinsi
Kasus yang terjadi paling banyak di Indonesia.
Yang pertama untuk Sumatera.
Kita akan lihat di mana saja.
Dan informasi yang kami himpun untuk di Sumatera ini paling banyak terjadi di Aceh.
Kemudian juga terjadi di Sumbar.
Dan juga Sumut.
Bagaimana dengan 5 provinsi lain?
Dikatakan tadi oleh saya bahwa ada 8 provinsi.
Ini sumber dari Litbang Cnn Indonesia.
Ada 8 provinsi.
Berarti ada 5 provinsi lagi yang paling banyak di Pulau Jawa.
Yaitu di Banten.
Kemudian juga tersebar peningkatan kasus terjadi di DKI Jakarta.
Tidak hanya di dua provinsi ini.
Ada juga provinsi lain.
Termasuk juga di Pulau Dewata, Bali.
Dan dari 8 provinsi ini yang paling banyak tentunya juga ada provinsi lain.
Karena saya catat dari Kemenkes tidak hanya di 8 provinsi ternyata.
Untuk kasus lain terjadi dengan angka yang kecil dari Aceh hingga ke Papua.
Tentunya kalau saya sebutkan di 26 provinsi akan memberikan waktu yang banyak atau durasi ya.
Dan yang paling penting adalah menjaga protokol.

Orang tua agar tidak terlambat dalam penanganan kasus gagal ginjal anak yang terjadi di Indonesia pada saat ini.